Membuka peluang bisnis dari sektor jasa. Berawal dari keisengan menawarkan pembersihan bagi perumahan.
Siapa sangka pria asal Yogyakarta ini mampu menghasilkan sebuah bisnis yang menguntungkan. Dari debu, ia hadirkan semangat baru. Kini ia pun
Menjadi rumah bagi 2.000 karyawan yang mengharapkan kesejahteraan.
kenapa akhirnya memutuskan kan ada banyak gitu loh di bisnis lain
Memunculkan peluang bisnis. Pria kelahiran Juni 33 tahun silam ini tak pernah menyangka bahwa apa yang dimulainya dari
Keisengan menawarkan jasa pembersihan rumah justru mampu berkembang menjadi.
Di sebuah bisnis yang sudah berjalan selama 10 tahun. Modal awalnya hanya Rp1 juta. Kenapa akhirnya memutuskan, kan ada banyak gitu loh di bisnis lain, kenapa bisnis bersih-bersih yang Anda lihat? Betul. Jadi awalnya nggak sengaja. Jadi pada waktu itu teman saya nih, dia beli rumah.
Dan waktu serah terima dengan developer, teman saya ini kaget.
Loh, kok rumahnya tidak siap dipakai? Karena teman-teman saya ini buru-buru sudah mau dipakai.
Nah, waktu saya temani ini, saya berinisiatif untuk nawarin.
Eh bro, saya aja yang bersihkan.
Akhirnya saya di rumah lihat, wah ada sapu, ada alat pel, ada ember punya ibu saya.
Udah, saya inisiatif untuk ambil itu dan saya bersihkan rumahnya.
Jadi punya teman yang bekerja di hotel.
Dan dia di bagian housekeeping, saya ajak untuk ikut bersihkan dan 2 hari selesai.
2 hari selesai.
Apa respon pertama? Itu bisa dikatakan klien pertama Anda.
Pada saat itu seperti apa Anda akhirnya menancapkan tonggak pertama lahirnya Gemilang?
Ya, jadi saya berpikir pada waktu itu di Jogja itu perumahan mewah itu cukup banyak dibangun.
Dan saya melihat teman saya saja beli rumah.
Setelah handover tidak dirawat.
Apalagi rumah mewah yang lainnya.
Dan ini saya melihat, wah, ini suatu peluang bisnis yang bagus.
Karena banyak rumah yang dibangun dan tentunya si developer kan tidak mempunyai kualifikasi atau kompetensi dalam membersihkan rumah.
Setelah berhasil mendapatkan klien pertama di tahun 2006.
Ia pun berusaha melebarkan sayapnya ke pasar B2B atau business to business.
Menurutnya, ini penting dilakukan.
Untuk membuat bisnisnya sustainable atau berkelanjutan.
Karena melalui kontrak B2B, ia yakin Gemilang akan memiliki cash flow atau aliran uang yang stabil.
Tahun 2007, ia mendapatkan kontrak B2B pertamanya.
Karena pelanggannya ialah sebuah sekolah kesehatan di Solo.
Yang membutuhkan legalitas badan hukum dari penggunaan jasa layanan pembersihannya.
Maka saat itu, segala urusan legalitas hukum dari badan usahanya ia selesaikan.
Karakternya yang pekerja keras dan berkemauan kuat.
Membuatnya berhasil mendapatkan kontrak pertama yang bernilai 45 juta rupiah.
Untuk jangka waktu 6 bulan.
Salva pun harus menjual mobil kesayangan pemberian orang tua.
Hasil penjualan mobil sebesar 30 juta rupiah ia jadikan modal.
Profit dari proyek ini 5 juta rupiah.
Promosi seperti apa, pendekatan-pendekatan seperti apa yang dilakukan.
Untuk company-company ini.
Jadi saya punya teman, dia bekerja di suatu perusahaan apa.
Ya saya deketin dia.
"Eh bro, kantormu butuh jasa nggak?"
Masukin gue ya. Nanti saya kasih gratis untuk rumahmu sendiri.
Oh, gratis untuk rumah sendiri supaya dapat ini lebih besar seperti itu ya.
Baik, baik, promo yang menarik. Itu masih sendiri semuanya bergerak? Masih.
Terus rekrutmen tenaga kebersihan itu dilakukan seperti apa?
Yang rekrut saya, yang training saya, yang supervisi saya sendiri.
Masuk ke pasar B2B, Gemilang juga harus bersaing dengan sejumlah perusahaan jasa perawatan bangunan lainnya.
Yang sudah terlebih dulu hadir, sehingga inovasi harus dilakukan.
Pasar bisnis to business yang mengandalkan tender per project memang unik sekaligus menantang.
Profesionalitas mutlak dibutuhkan.
Salva sadar akan hal ini.
Untuk itulah, inovasi dari pelayanan dibutuhkan untuk tetap membuat Gemilang mampu bersaing.
Bisnis.
bersaing dengan bisnis
Itu adalah bisnis kepercayaan.
Jadi kita membangun image supaya bisnis ini adalah profesional.
Bagaimana membangun bisnis profesional, mulai dari groomingnya.
Dari penampilannya harus rapi, dari rambut sampai sepatu tuh harus rapi.
Sampai nggak boleh bawa badan.
Jadi karyawan kita kita latih nggak boleh bawa badan.
Jadi kita training 5 hari tuh, kita rubah mindsetnya.
Bahwa bersih itu mulai dari mana? Dari Sendiri. Diri sendiri.
Lalu yang kedua melalui peralatan.
Dan mesin yang canggih.
Jadi kita nggak boleh menggunakan alat-alat yang tanda kutip bisa ditemui di mana pun.
Jadi alat yang canggih ini menimbulkan kesan profesional.
Yang ketiga adalah melalui supervisi yang ketat.
Nah, pengawas-pengawas di area ini kita latih semua.
Setiap sebulan sekali kita undang untuk workshop untuk bagaimana melatih.
perlindungan perusahaan di area ini
perlindungan perusahaan di area ini
Project.
Pelayanan yang cepat dan prima menjadi hal yang ditanamkan Salva pada karyawannya.
Sejumlah kendala ditemui karena setiap proyek memiliki karakter yang berbeda.
perlindungan perusahaan di area ini
Lokasi wisata misalnya, tentu beda dengan perkantoran karena banyak pengunjungnya terlebih di hari libur.
Meski bentuk pelayanannya sedikit berbeda, namun standar pelayanan terbaik tetaplah tidak bisa ditawar.
perlindungan perusahaan di area ini
perlindungan perusahaan di area ini
Memang.
Quick response ya. Jadi kami sering berkomunikasi baik dengan wakil Gemilang yang di sini maupun dengan kantor pusat.
Nah, itu apa yang kami inginkan itu ditanggapi dengan cepat dan hasilnya dilaporkan, diupdate. Bisa melalui WA, bisa melalui email dan telepon, biasanya begitu.
Sebuah bisnis jasa memang berbeda dengan bisnis produk, karena di dalam bisnis ini manusia menjadi asetnya.
Bagaimana sebenarnya untuk memastikan agar
Mereka terus bekerja sesuai dengan standar yang telah ditetapkan oleh Gemilang, sehingga juga revenue stream akan berjalan lancar seperti itu.
Ya, pertama kita ada engagement karyawan.
Ada banyak kegiatan yang kita lakukan supaya karyawan terengage dengan perusahaan kita.
Dan ini sebenarnya untuk jasa, kalau produk oke kita bisa melihat ini barangnya, ini harganya. Bagaimana dengan jasa? Bagaimana Anda memanage itu semua? Ya.
Keuntungan di bisnis ini adalah kita sistemnya kontrak.
Jadi omset kita itu stabil selama masa kontrak.
Misalnya kita dikontrak oleh ST Square ini dari Januari sampai Desember.
Kita akan dapat revenue itu dari Januari sampai Desember ini tetap.
Nah, bagaimana tinggal kita mengontrol pengeluaran supaya tetap stabil.
Syukur malah menurun.
Untuk mengetahui bahwa setiap proyek sudah berjalan dengan optimal, apa yang dilakukan oleh Gemilang?
Ya, pertama kita ada namanya survei kepuasan pelanggan.
Kita lakukan 4 bulan sekali.
Jadi dari survei itu kita bisa tahu nih, apakah ekspektasi dari klien sudah

Yang kedua, kita punya internal audit.
Nah, setiap ada project berjalan, setiap setahun dua kali, kita akan lakukan internal audit.
Kita ada namanya tadi Gemilang Reward.
Kita ada namanya juga scoring. Scoring.
Scoring ini kita lakukan setiap sebulan sekali.
Ini per project.
Apa per manusianya, per manpower?
Artinya kita punya budaya, budaya apresiasi dan budaya malu.
Kalau Anda punya kontribusi yang bagus buat perusahaan, kita apresiasi setinggi-tingginya.
Tapi kalau Anda tidak berkontribusi, kita buat Anda malu.
Dia mau menerima perubahan.
saya akan menerima perubahan

habis itu saya akan menerima kebutuhan anda
Saya pasti bisa.
Ketika memulai bisnis, Salva kerap mendapatkan ledekan dari teman-temannya.
Namun ia membalas ledekan dengan menunjukkan pada mereka bahwa.
Ia mampu hidup mandiri melalui bisnis jasa kebersihan yang dijalankannya.
Di sektor mana yang Anda melihat bahwa itu seharusnya bagi setiap orang yang akan memulai itu harus diperhatikan lebih detail seperti itu?
Ya, pertama adalah ketika kita berbisnis, siapa partner Anda?
Kalau Anda berbisnis sendiri akan lebih mudah.
Tapi ketika berpartner, perhatikan mengenai kerjasamanya. Ya.
Artinya nanti ketika profit seperti apa, ketika rugi seperti apa.
Yang kedua adalah regulator kita.
Regulator kita ini siapa?
Kalau di Gemilang adalah dari Dinas Tenaga Kerja atau Kementerian Tenaga Kerja.
Artinya ketika ada kebijakan tertentu, contohnya kemarin lagi banyak demo kan.
Mengenai hapuskan outsourcing.
Nah, ketika memang ada tekanan seperti itu dan ada kebijakan pemerintah yang nantinya merugikan bisnis ini ya.
Itu akan menjadi ancaman buat kami.
Yang ketiga adalah tentunya berhubungan dengan inovasi.
Bisnis ini kalau tidak ada inovasi pasti akan mati.
Dari sebatas cleaning service di rumah dan perkantoran, ia melebarkan pasar ke jasa kebersihan rumah sakit.
Kliennya sudah tersebar di sejumlah rumah sakit di Jawa Tengah.
Dan sebenarnya untuk mendapatkan tenaga-tenaga kerja yang cukup terampil dalam melakukan pembersihan.
Khususnya di fasilitas kesehatan seperti ini, itu mereka mengalami melakukan training apa aja?
Ya, yang pasti mereka dapat pelatihan empat pilar.
Pertama, bagaimana penanganan infeksi nosokomial.
Yang kedua bagaimana tentang K3-nya.
Yang ketiga, bagaimana mereka melakukan pertolongan pertama ketika ada yang pingsan.
Yang keempat.
yang ketiga bagaimana mereka melakukan pertolongan pertama ketika ada yang pingsan

Empat pilar ini mereka wajib harus bisa.
Bagi saya lumayan bersih, cukup bersih.
Udaranya sejuk, wangi.
Rencana ke depan, ia masih akan fokus menggarap pasar di kota-kota yang ada di Jawa Tengah.
Nah, tantangan dalam memberikan pelayanan terbaik khususnya di fasilitas kesehatan itu apa yang dihadapi Gemilang sejauh ini?
Pertama adalah dari segi kecepatan dalam pembersihan.
Karena memang rumah sakit ini cukup ramai, apalagi setelah BPJS ini terbukti bagus.
Dan kami dituntut untuk respon cepat dalam membersihkan suatu ruangan.
Dan bersih dan steril.
Steril.
Yang kedua, karena rumah sakit sudah terakreditasi, mau tidak mau kami pun juga harus mengikuti standar dari rumah sakit itu sendiri.
Standar nasional yang sudah ditetapkan.
Dari mulai peralatan, bahan pembersih, performance orangnya, sampai dengan survei kepuasan pelanggan pun juga harus kami perhatikan.
Mendapatkan kontrak jasa perawatan gedung di rumah sakit diakui Salva tidak mudah.
Karena berkaitan dengan penyediaan jasa kebersihan yang steril dan berkaitan dengan kesehatan baik pengunjung, pasien, maupun pekerja yang ada di rumah sakit.
Apa sih yang menjadi keunikan pada saat itu sehingga mereka oke, setujulah Gemilang deh yang akan bersihkan rumah sakit kita?
Ya, pertama ketika kita mendapatkan proyek rumah sakit, dia melihat bahwa kita bisa memberikan solusi buat mereka.
Solusi untuk membantu pekerjaan mereka. Kami minta untuk mereka fokus kepada pasien.
Nah, urusan yang kebersihan, urusan penanganan sampah kami yang menangani.
Nah, kami lebih profesional, artinya kami sudah terlatih, kami sudah tahu bagaimana SOP-nya, peralatan yang baik itu seperti apa, yang sesuai dengan aturan yang sudah ditetapkan di dalam rumah sakit itu sendiri.
Untuk memperluas pasar, Salva juga merekrut 6 orang tenaga pemasaran.
Pemasaran door to door masih dilakukan karena baginya wilayah Jawa Tengah masih membutuhkan edukasi yang terus-menerus.
mengenai pentingnya fasilitas pembelajaran
Kesehatan memiliki jasa kebersihan dan perawatan gedung dari pihak ketiga.
Dan apa yang dilakukan untuk klien-klien yang seperti itu? Berapa kali pendekatan akhirnya mereka baru mulai melunak, akhirnya setuju, Gemilang, oke silakan masuk, kami bukakan pintu.
Jadi kita tetap memberikan edukasi. Edukasi melalui video, kita undang gathering, kita datang memberikan demo gratis, kita memberikan penjelasan manfaatnya, kita berikan sebelum dan sesudah.
Kita memberikan hal-hal yang menarik, misalnya nih, kita sudah standar ISO, sehingga ini cocok untuk nanti ketika Bapak Ibu akan akreditasi.
Untuk memperkuat kepercayaan pelanggan terhadap perusahaan jasa miliknya, Salva juga sudah membawa Gemilang mendapatkan standar ISO.
Begini, setelah rumah sakit ditangani oleh pihak ketiga, salah satunya Gemilang, memang suatu ada perubahan.
Tapi perlu dicatat bahwa cleaning yang ada di PKU, kalau berbicara masalah kekurangan pasti ada.
Pasti ada. Cuma ada satu hal yang membuat saya positif terhadap cleaning yang bekerja khususnya dengan Gemilang.
Dia mau menerima perubahan. Dia mau menerima perubahan atas kekurangan-kekurangannya. Itu aja.
Selama 10 tahun malang melintang di jasa perawatan gedung, Gemilang sudah memiliki 4 produk jasa.
Untuk menjadi seorang operator kebersihan,
Gemilang memiliki 23 kriteria standar.
Di antaranya ialah kemampuan membersihkan dengan cepat dan berkualitas.
Didukung peralatan yang lengkap, kemampuan menggunakan bahan kimia ramah lingkungan.
Serta pengawasan kualitas yang konsisten.
Selain cleaning service, Gemilang juga menawarkan jasa gardening atau perawatan taman.
Setiap operator gardening gemilang juga harus memiliki 23 standar.
Di antaranya servis cepat untuk perawatan tanaman.
Pemangkasan dengan gunting dan mesin, serta pengendalian hama.
Jasa lain yang juga mampu dilaksanakan Gemilang ialah pengamanan gedung.
Gemilang juga menetapkan 23 kriteria standar bagi operator keamanannya.
Patroli, pemeriksaan, penanganan pencurian barang, serta pertolongan pada kecelakaan.
Menjadi beberapa kriteria yang dimiliki oleh operator keamanan gemilang.
4, 3, 10. 1, 2, 3, 3.
Yang keempat ialah

penghujung pasir ruooh
pertama anda harus kompeten dulu

Gemilang juga memberikan pelayanan pembersihan gedung secara vertikal atau rope access service.
Ada proyek yang sedang berjalan sejauh ini?
Ada, kita membersihkan dinding kaca luar menggunakan tali.
Iya, jadi disebut sebagai rope access services. Rope access services.
Kenapa nggak fokus di situ?
Kenapa akhirnya juga melihat rope access services ini sebagai salah satu keunggulan dari Gemilang? Ya.
Karena kita melihat demand-nya ya.
Jadi dalam suatu gedung pasti ada kaca luarnya, ada dinding luarnya.
Dan kami melihat ini kalau tidak dirawat pasti akan cepat rusak.
Jadi kita melihat, wah ini peluang bagus untuk kita tawarkan kepada klien.
Jadi klien akan lebih mudah dalam merawat.
Dalam satu surat SPK begitu.
Dia cleaning dari kami, gardening dari kami, security dari kami, dan dinding luar dari kami.
Itu akan memudahkan mereka dalam koordinasi.
Prop Access Service terlahir berkat inisiatif Salva untuk mendulang rupiah dari bisnis properti vertikal.
Yang juga terus tumbuh di Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Sekarang hampir semua properti pasti vertikal.
Dan mereka pasti ada dinding dan kaca.
Dan itu.
Pasti butuh perawatan.
Apalagi sekarang musim penghujan seperti ini, pasti akan mudah cepat kotor.
Nah, kita memberikan metode yang gedung ini akan terawat, kaca dan dindingnya ketika dibersihkan tidak mudah cepat kotor.
Sehingga ketika ada air, dia airnya akan cepat turun dan sehingga tidak flek.
Melalui rope access ini, Salva berharap Pasar Gemilang akan lebih lebar.
Metode yang digunakan oleh operator gemilang ialah menggunakan tali untuk bisa mengakses properti yang tinggi.
Yang juga dikenal dengan sistem climbing.
Setiap operator juga sudah dibekali dengan asuransi kecelakaan diri.
Standar penggunaan alat pelindung diri.
Serta standar kesehatan dan keselamatan kerja atau K3.
Untuk pasar rope access service, Salva masih terus berusaha membuka pasar.
Biasanya ini ia lakukan melalui bundling paket project.
Inovasi apa yang sudah kita lakukan dari mulai peralatan kerja, bahan bersih, metode kerja.
Sehingga yang prosesnya yang sebelumnya dikerjakan dalam waktu 1 jam bisa dikerjakan dalam waktu 30 menit.
Yang sebelumnya susah terjangkau, sekarang mudah terjangkau, sehingga klien akan mendapatkan manfaatnya.
Tidak hanya berpangku tangan pada bisnis B2B.
Era digital yang terus berkembang juga dimanfaatkan Salva untuk semakin fokus pada bisnis jasa pembersihan gedung.
Akhirnya, Wellhouse pun terlahir.
Aplikasi yang mendekatkan customer ke operator penyedia jasa kebersihan ini akan segera meluncur di awal 2017.
Ketika memutuskan dari business to business kembali menjadi business to customer melalui aplikasi Wellhost.
Salva menganalisa bahwa seiring waktu kehidupan manusia yang sibuk dan ingin serba praktis justru menjadi peluang pengembangan bisnis.
Melalui aplikasi ini, pengguna bisa mendapatkan jasa kebersihan sesuai dengan yang mereka inginkan.
Tidak hanya berinovasi dalam urusan membuka market,
Salva juga berinovasi dalam urusan menjaga semangat kerja para karyawan.
Apresiasi dan penerapan budaya malu ia terapkan.
At least dalam data yang kami catat selama ini.
Dari hal kecil briefing pagi dan absensi itu sudah naik secara signifikan.
Nggak pernah ikut briefing, sekarang ya 90-an% sudah mulai berlomba-lomba.
Bahkan briefing 8 kurang seperempat pun setengah 8 sudah standby karena tidak mau tercatat yang terakhir.
Selain siput juga kalau briefing datang terakhir dia wajib memimpin briefing tersebut untuk esok harinya dan wajib membaca buku. Jadi.
Jadi lebih ke situ.
Keberhasilan bisnis Salva tak lepas dari dukungan sang ibunda tercinta.
Meski mendukung, saat memulai bisnis jasa kebersihan, sang ibu sempat ragu.
bagaimana cara mengurangi keberhasilan bisnis
Pertama saya ya heran aja loh, kok kamu mau sih bersih-bersih.
Padahal selama ini ya di rumah itu nggak pernah ya namanya membersihkan kamar aja nggak pernah gitu ya.
Cuman karena saya lihat anak saya ini memang kalau ada satu usaha.
Dia biasanya sampai mentok, sampai dia nanti tidak bisa, dia baru beralih.
Biasanya begitu, karena udah beberapa bisnis sebelumnya.
Dia udah mulai usaha waktu masih kuliah ya, dia udah usaha.
Lalu usahanya itu mentok ya, baru pindah yang lain.
Tadinya kan pemusik, senang main musik.
Setelah main musik ternyata dia nggak bisa apa namanya, nggak bisa top-top juga.
Akhirnya, ah udah lama aku nggak usah musik lagi.
Kayaknya nggak bakat gitu.
Kini hasil kerja kerasnya sudah terlihat.
Gemilang sudah menjadi rumah bagi kurang lebih 2.000 karyawan.
Misi berikutnya ialah bagaimana dapat menjadi perusahaan penyedia jasa perawatan gedung nomor 1.
Di Indonesia. Untuk anak muda yang ingin memulai suatu bisnis jasa,
Apa yang memang harus mereka tanamkan dan dari mana mereka harus memulai?
Pertama, Anda harus kompeten dulu.
Kalau Anda tidak kompeten, cari orang yang kompeten untuk membantu Anda.
Terus yang kedua adalah kita mulai dengan passion Anda nggak di
di sini passionmu nggak
kalau misalnya saya ingin memulai bisnis jasa

jadi saya harus memulai bisnis jasa

ini passionmu nggak

Kebetulan passion saya di situ.
Sehingga ketika tanda kutip nih, project ini rugi.
Kita hajar, kita tetap kerjakan.
Jadi kalau passion ini kita belum dapat,
Feel-nya kita belum dapat.
Ya pasti kita 2 atau 3 tahun lagi akan give up.
Karena aduh, kelihatannya kok nggak profit ya.
Tapi ketika ini kita punya passion di situ.
Event ini adalah minus, negatif.
Terima kasih Salva atas inspirasi yang telah dibagikan di CNN Indonesia Bisnis Anak Muda kali ini.
Sampai ketemu lagi.
Dengan pencapaiannya sejauh ini,
Sarjana Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada ini menetapkan target baru bagi Gemilang.
Ia ingin perusahaannya menjadi rumah bagi 60 ribu karyawan.
Dan mampu memimpin pasar Asia untuk jasa building maintenance dan building care.